Dan mendengarkan arahan-arahan beliau.
Dari sisi apa yang ingin dicapai pada periode kepemimpinan.
Bapak Presiden Joko Widodo dan Kiai Haji Ma'ruf.
Di bidang ekonomi terutama.
Seperti yang disampaikan oleh Bapak Presiden kemarin.
Bagaimana kita terus bekerja untuk menciptakan kesempatan kerja.
Jadi bagaimana kita terus mendorong.
Perekonomian kita agar mampu untuk terus meningkatkan kualitas.
Penciptaan kesempatan kerja.
Kemudian juga dari sisi usaha kecil menengah.
Yang ingin didorong melalui berbagai policy.
Dan tentu saja dari sisi makroekonomi adalah dari.
Jadi ketahanan ekonomi kita di dalam negeri.
Untuk terus ditingkatkan.
Meningkatkan supply chain.
Membangun investasi.
Policy-policy yang bisa mendorong.
Penciptaan kesempatan kerja.
Dan mendorong usaha kecil menengah.
Bapak Presiden meminta saya.
Untuk menyampaikan kepada media.
Bahwa beliau menugaskan saya.
Untuk tetap menjadi Menteri Keuangan.
Dan menggunakan seluruh kebijakan fiskal.
Di dalam membantu para menteri-menteri terkait.
Di dalam mewujudkan ketahanan ekonomi.
Terutama bekerja sama dengan
Menteri Usaha Kecil Menengah.
Dan menteri-menteri ekonomi lainnya.
Di dalam rangka untuk membangun ekonomi kita yang lebih baik.
Tadi kita cukup banyak bertukar pikiran.
Mengenai bagaimana kita bisa mendorong.
Dengan menggunakan instrumen-instrumen kebijakan.
Baik itu di bidang fiskal.
Dan juga beliau tadi bertukar pikiran.
Untuk sektor keuangan seperti perbankan.
dan kapitalisasi dan keuangan yang lainnya
Karena selama ini sebagai tugas di Menteri Keuangan.
Juga kami berkoordinasi dengan Bank Indonesia.
OJK, LPS dalam forum KSSK.
Itu diharapkan akan terus bisa menjaga perekonomian kita.
Stabilitas ekonomi, ketahanan.
Namun pada saat yang sama bisa terus meningkatkan.
Policy-policy yang berpihak kepada penciptaan kesempatan kerja.
Dan usaha kecil menengah.
Terima kasih.
Bu, apa alasan menjadi tetap bersedia sebagai Menteri Keuangan, Bu?
Kalau dari Ibu gimana, Ibu?
Alasan pribadi, Bu? Saya
Banyak hal yang untuk Indonesia pada saat ini.
Menghadapi perekonomian global yang sangat dinamis dan tidak pasti.
Dan pelemahan ekonomi yang cukup menekan dari seluruh dunia.
Dan oleh karena itu dibutuhkan suatu policy-policy.
Terus menerus di dalam rangka untuk bisa menjaga perekonomian kita.
Dari tantangan perlemahan global tersebut.
Di sisi lain di dalam negeri, Bapak Presiden menyampaikan.
Berbagai prioritas kebijakan yang sangat-sangat penting.
Dan saya secara pribadi merupakan suatu kehormatan.
Untuk bisa melaksanakan tugas kembali sebagai Menteri Keuangan.
Dengan terus mendorong peningkatan kualitas sumber daya manusia.
Seperti yang menjadi prioritas kita selama ini.
Kita semuanya sudah sering melihat bahwa anggaran.
Perlu untuk dieksekusikan secara baik, baik di tingkat kementerian lembaga maupun daerah.
Dan cita-cita Bapak Presiden untuk membangun Indonesia.
Dengan sumber daya manusia yang baik, dengan birokrasi yang efisien.
Yang bersih dari korupsi dan juga dari sisi kemampuan ekonomi kita.
Untuk tumbuh dan berkualitas secara inklusif adalah suatu cita-cita yang baik.
Buat saya ini adalah suatu kehormatan untuk bisa ikut mendukung.
Dan membantu Bapak Presiden dan Wakil Presiden di dalam mewujudkan cita-citanya.
Beliau.
Minta khusus untuk saya boleh menyampaikan posisinya.
Ibu, ini langsung diserahkan SK atau seperti apa, Bu? Bu, serahkan. Iya.
Sudahlah kalau yang itu.
Bu akan tetap mempertahankan kebijakan yang ada atau akan ada perubahan-perubahan policy, Bu? Saya
Kita semuanya selalu tetap terbuka terhadap dinamika yang ada.
Tidak ada suatu kebijakan.
Yang sifatnya adalah suatu statis ya.
Jadi kita juga harus terus melihat dinamika dari kondisi ekonomi.
Unsur dari resource atau sumber daya yang kita miliki.
Dan apa-apa yang perlu untuk terus ditingkatkan.